Dermaga Santa Monica di Los Angeles, California, Amerika Serikat.
Memang sekilas mirip dengan kawasan wisata Ancol dan dunia fantasi di Jakarta.
Namun di sini, wisatawan tak dipungut biaya masuk alias gratis untuk masuk ke dalamnya.
Wisatawan hanya dipungut biaya parkir kendaraan.
Atau jika ingin mencoba wahana permainan di Pacific Park.
Karena tempatnya yang indah.
Dermaga Santa Monica kerap jadi langganan lokasi syuting film Hollywood.
Seperti film Titanic, Pacific Rim Uprising, hingga Iron Man.
Wahana biang lala dan roller coaster dengan pemandangan pantai.
Menjadi ikon dermaga Santa Monica.
Di sini, wisatawan bisa berenang di pantai sambil bermain pasir.
Memancing, atau makan beragam menu ikan.
Berbagai permainan di Pacific Park juga bisa dinikmati dengan tiket Rp75.000 sekali main.
Bagi yang ingin mencoba semua permainan,
Bisa membeli tiket terusan seharga
Rupiah bagi anak di bawah 7 tahun.
Dan Rp600.000 bagi pengunjung berusia di atas 8 tahun.
Meski berada di kawasan pantai,
Udara di sini cukup dingin, sekitar 20 derajat Celcius.
Tak heran jika beberapa wisatawan
Termasuk atlet, pelatih, dan ofisial tim Honda DBL All Star 2022.
yang memakai jaket saat jalan-jalan di sini.
Salah satu spot yang paling menarik di Amerika, tepatnya LA.

Ya, kita melengkapi dari beberapa kegiatan kita keliling di LA.
Walaupun juga ini musim panas.
Tapi anginnya, terpaan anginnya luar biasa.
Makanya kita pakai jaket ya.
Tapi memang secara penataan untuk tempat publik ya kan.
Luar biasa bagus.
Tempatnya bagus banget, apalagi pas waktunya waktu sunset.
Terus banyak makanan enak-enak.

Fresh ya habis kompetisi, begitu selesai terus dikasih hiburannya pemandangan alam.
Setelah puas jalan-jalan di dermaga Santa Monica,
Saatnya mengabadikan momen dengan berfoto.
Selain dengan latar belakang ikon wahana biang lala dan kereta luncur,
Tanda akhir rute 66 juga menjadi ikon populer untuk berfoto.
Rute 66 adalah jalan terpanjang yang menghubungkan kawasan Chicago.
Dengan Los Angeles sepanjang hampir 4.000 km.
di tahun seribu sembilan ratus tiga puluh
Rute 66 menjadi jalur utama yang dilewati penduduk Amerika.
Saat bermigrasi ke wilayah barat.
Souvenir mengenang sejarah rute 66.
Juga bisa didapatkan wisatawan di tempat ini.
Raka Zaipul, Los Angeles, Amerika Serikat.